Gue masih bingung.
Soalnya gue gak bisa denger apa-apa dari sini.
Gue cuma lihat tadi si Mel dibawa sama daddy-nya.
Terus dibawa ke pojokan sana, ya gue gak bisa denger apa-apa.
Gue juga penasaran, Cit.
Tapi gue liat Putri kayaknya serba salah gitu di depan Tante Nawang.
Tadi si Putri pas ketemu sama Mel, lo lihat gak?
Mel tuh kelihatan kayak shock banget.
Kayak matanya tuh memang bisa ngeliat.
Ya gue juga lihat.
Mel itu pertama kali lihat Putri sama Tante Nawang.
Itu kayak fokus banget.

Seandainya gue bisa rekam ya, pasti kita bisa tahu kalau dia tuh emang bener-bener gak buta.
Kita bisa dapat buktinya.
Ya tapi mau gimana lagi, Cit?
Tetap aja bukti kita itu masih belum kuat.
Apalagi Mel jago ngeles.
Yang aku khawatirin bener-bener terjadi.
Aku belum bisa jawab pertanyaan ibu.
Lebih baik aku menghindar dulu dari ibu.
Aku harus cari ide supaya aku bisa kasih jawaban yang terbaik buat ibu.
Ibu tunggu di sini ya sebentar.
Jangan sampai kita ketahuan sama Putri.
Ya terus gimana dong?
Kalau misalnya kita keluar sekarang, kita bisa ketahuan.
Aku
Aku
Aku

Aku.
ya pengen bro aja

Gimana? Gak berhasil juga?
Udah berkali-kali gue telepon tetap aja gak diangkat.
Tadi jalanan macet banget.
Lagian kenapa sih kita harus pindah dari Lemon Cafe?
Tadinya kita tuh malah disuruh ke Mozek dulu.
Cuma gue ngeh tuh kalau kafe itu ternyata milik Pak Remon juga.
Oh, jangan-jangan Mel itu curiga sama kita.
Kalau dia pengen kita jebak.
Kita disuruh pindah ke Mozaik.
Ya kita sih mikirnya gitu.
Maka dari itu juga kita pindah ke sini.
Dan gue udah telepon Mel berkali-kali.
Ada 5 kali lebih nggak diangkat juga.
Coba deh sekali lagi lo telepon.
Siapa tau yang keenam diangkat.
Gue coba sekali lagi ya.
Sekalian gue loudspeaker biar lo berdua denger.
semua mau ngapain
gu apaan sih

Banget ya?
anda bisa berbincang
wth mengapa lalu
Ngapain kamu telepon-telepon Mel?
Sepenting itu kah?
Dari tadi kamu telepon-telepon Mel.
Apa yang kamu rencanakan ke Mel?
Kamu ingin menjebak Mel?
Jujur sama saya.
Ingat ya, Pangeran.
Sampai kamu manfaatin Mel.
Dad, apaan sih?
Aku paling gak suka ya kalau Daddy tuh marah-marah sama my prince.
Sekarang kita balik ke omongan yang tadi.
Kenapa Daddy milih ibunya si cewek asongan, tau gak?
Daddy tahu kan?
Daddy mau maksa aku, Dad?
Sampai kapan pun aku gak bakal terima mereka.
Geli banget tau, Dad.
Aku gak mau mereka jadi keluarga kita.
Aku ngomong aja sama si cewek asongan.
Masa aku jadi adil sama kakak sih?
Kamu cocok kok, nanti Daddy beliin mobil baru ya. Oke?
Enggak, mau dibeliin apa kayak ini kayak itu.
Aku gak mau mereka jadi keluarga kita.
Kenapa sih?
Kalian tuh apa-apaan sih?
Kalian ngapain ke sini?
Kita berdua ke sini tuh karena khawatir sama lo.
Takutnya Mel nekat terus nggak bisa kontrol emosi lagi.
Makasih buat niat baik kalian.
Tapi masalahnya tuh sekarang serius banget.
Jadi Mel minta papanya buat nganterin dia ke toilet.
Tapi perasaan gue.
Gue malah yakin dia udah gak ada di sini.
Tadi kita lihat Mel sama daddy-nya Mel ke ruangan ujung di pojok.
Mungkin mereka juga lagi ngebahas soal sesuatu.
Gue takut Mel emosi sama papanya.
Bahkan nyokap gue nanya gue karena nyokap gue yakin Mel itu orang yang selalu neken gue di kampus.
Terus lo jawab apa?
Gue belum jawab apa-apa.
Misalkan lo butuh bantuan gue.
Gue siap ngejelasin apa pun, Put.
Ya makasih, tapi.
Gue rasa kali ini gue harus selesaiin masalah gue sendiri deh.
Tadi gue sempet perhatiin Mel.
Dia tuh kelihatan fokus banget ngeliatin.
kayaknya bukan emang buta
ya bener put
Kan.
ya bener put
ya bener put
Pak.
ya bener put
ya bener put
ya bener put
Kalau Mel emang buta, harusnya juga tadi dia nggak kaget sampai segitunya.
Kan dia gak bisa lihat.
By the way, gue.
Gue harus balik lagi ke sana.
Lo jangan sedih ya.
Lo jangan putus asa.
Pokoknya kita berdua siap buat bantuin lo.
Kalian juga harus hati-hati.
Jangan sampai Om Raymond atau Mel ngeliat kalian di sini.
Begging you.
Lepas tangan aku.
Gak cukup deh.
Tentang ini Daddy gak perlu mohon-mohon lagi sama aku.
Udah fix banget aku gak mau terima mereka.
Aku gak mau ketemu sama mereka.
Apalagi duduk sebangku sama mereka. No, no, no, no, no, no, no, no.
Kamu jangan pergi.
Kalau kamu pergi.
kamu ketawar gak buta
Kamu ketahuan gak buta.
Nanti bakal panjang urusannya.
Kamu jangan pergi, di sini aja ya.
Jadi bener juga ya.
Gue gak mungkin jalan sendirian keluar dari sini.
Bisa-bisa cewek asongan dan ibunya itu bakalan tahu kalau gue cuma pura.
oh yaudah deh
mustahil jalan kita
ipin dia kelihatan keren
Sampai jumpa.
katanya rasanya keren overhear
Sampai jumpa.